Sebelumnya, Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri melakukan inspeksi mendadak ke PT Huaxing.
Yang berlokasi di Cilengsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri menemukan 38 tenaga kerja asing asal Tiongkok yang semuanya legal.
Namun 18 di antaranya ditemukan indikasi pelanggaran izin kerja.
Yakni bekerja tak sesuai dengan jabatannya di perusahaan peleburan baja tersebut.
Hanif sempat membentak tenaga kerja asing karena bertindak kurang kooperatif.
Rata-rata para TKA asal Tiongkok itu telah bekerja di PT Huangxing antara 2 bulan hingga 1 tahun.
Selama ini mereka tinggal di mes yang terletak di sekitar pabrik.